Komisi 3 DPR hari ini menggelar uji kelayakan dan kepatutan calon hakim agung.
Proses uji menyeleksi 7 calon yang diajukan Komisi Yudisial.
Ketujuh calon yang menjalani tes adalah Ibrahim, Panji Widakdo, dan Setiawan Hartono untuk kamar pidana.
Kemudian Kolonel Hidayat Manau untuk Kamar Militer, Edi Riyadi untuk Kamar Agama, dan Dermawan Jaman.
Serta Marsidin Nawai untuk hakim ad hoc.
Ketua Komisi 3 DPR Bambang Soesatyo menilai sebagian calon hakim agung dan hakim ad hoc kurang mampu menangani perkara di Mahkamah Agung.
Namun pandangan berbeda disampaikan anggota DPR dari fraksi P3 Arsul Sani.
Menurut Arsul, ketujuh calon itu memiliki integritas dan bersih.
Meski demikian, baik P3 maupun Golkar memberi catatan pada satu calon yakni Dermawan Jamian yang pernah diperiksa KPK atas dugaan penyimpangan biaya perkara di MA.
Kan ada masukan juga ke Komisi 3 terkait dengan peran beliau pada saat menjadi Kepala Biro Keuangan.
Kalau tidak salah Mahkamah Agung, kemudian ada pemeriksaan dari KPK dan ada juga pemeriksaan dari BPK.
Dan itu memang menjadi atensi ya, karena pasti terkait dengan isu itu masing-masing fraksi itu kan punya penilaiannya sendiri-sendiri.
Dan untuk mengelaborasi hasil dari
Uji kelayakan dan kepatutan para calon hakim agung ini, kami ajak Anda untuk mengikuti laporan dari produser lapangan kami Dimas Adityo di gedung DPR.
Kabarnya sudah ada 3 hakim agung yang lolos proses uji, Dimas, hingga saat ini. Siapa saja mereka dan apa latar belakangnya?
Ya, Alvito, betul, pada hari ini Komisi 3 DPR telah menyetujui.
Tiga nama dari 7 nama calon hakim agung dan calon hakim ad hoc tipikor untuk Mahkamah Agung yang diajukan oleh Komisi Yudisial beberapa waktu lalu.
Ketiga nama yang disetujui DPR untuk menjadi Hakim Agung adalah Panji Widagdo dan Ibrahim untuk Kamar Perdata Mahkamah Agung.
Serta Edi Riyadi untuk.
Kamar Agama Mahkamah Agung.
Tujuh nama tersebut diajukan Komisi Yudisial sebelumnya.
Kemudian Komisi 3 DPR menggelar uji kelayakan dan kepatutan selama 2 hari pada Kamis dan Senin lalu.
Kemudian pada hari ini Komisi 3 DPR menggelar rapat pleno begitu dan disepakati untuk menyetujui.
Tiga nama tersebut untuk menjadi hakim agung.
Sebelum disepakati juga ada pemandangan masing-masing fraksi dan setiap dari 10 fraksi yang ada di Komisi 3 DPR.
Semuanya menyetujui ketiga nama tersebut karena sebelumnya juga proses uji kelayakan dan kepatutan Komisi 3 DPR.
Dari ketujuh nama itu diajukan tiga nama yang dianggap yang terbaik begitu.
Kemudian diajukan kepada fraksi-fraksi dan semua fraksi setuju.
Dengan ketiga nama tersebut, Alvito.
Mengenai latar belakang dari ketiga nama calon hakim agung yang terpilih tersebut.
Antara lain Panji Widagdo saat ini berprofesi sebagai Hakim Tinggi Pengadilan Tinggi Mataram.
Di mana pada saat ini dia menduduki posisi wakil ketua dari Pengadilan Tinggi Mataram.
Sebelumnya dia juga pernah menjadi hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Kemudian untuk Ibrahim.
Saat ini berprofesi sebagai dosen Fakultas Hukum Universitas Muslim Indonesia di Makassar.
Ibrahim juga sebelumnya pernah menjabat sebagai anggota Komisi Yudisial selama 5 tahun pada periode

Saat ini menduduki posisi sebagai Wakil Ketua Pengadilan Agama.
Jakarta. Dia juga berpengalaman di Mahkamah Agung sebagai panitera muda Pengadilan Agama di MA.
dalam kurun waktu dia juga berpengalaman di makam agung sebagai panitra muda pengadilan agama di ma

Suara yang muncul bahwa sebagian dari hakim yang atau calon hakim yang melaksanakan uji hari ini tidak mampu menangani perkara di Mahkamah Agung.
Apa yang menjadi dasar sesungguhnya dari pernyataan ini?
Ya, Alvito, memang sebelum memutuskan untuk menyetujui ketiga nama tersebut,
Maaf sebelumnya.
Saya meluruskan begitu pendapat di masyarakat bahwa DPR memilih, bukan memilih tetapi menyetujui calon hakim agung yang diajukan oleh Komisi Yudisial.
Sebelum memutuskan untuk menyetujui ketiga nama dari ketujuh nama yang diajukan tersebut, Komisi 3 DPR menyepakati ada tiga kriteria utama untuk calon hakim agung tersebut.
Tiga kriteria utama itu antara lain integritas, kapabilitas dan profesionalitas, serta komitmen.
Nah, memang Komisi 3 DPR menyebut bahwa ketiga nama tersebut yang terpilih adalah yang memenuhi ketiga kriteria tersebut.
Sementara keempat nama tersebut dianggap tidak memenuhi salah satu atau mungkin lebih dari kriteria yang ditetapkan.
ketiga nama tersebut dianggap tidak memenuhi salah satu atau mungkin lebih dari kriteria kriteria yang ditetapkan
Menganggap bahwa sebagian besar dari calon hakim agung dan calon hakim ad hoc tipikor Mahkamah Agung yang diajukan Komisi Yudisial.
Dianggap mumpuni begitu, dianggap pintar atau menguasai bidangnya, tetapi dianggap tidak bisa atau tidak memenuhi kriteria-kriteria lain seperti integritas dan juga.
komisi tiga dpr sangat berhati hati memang untuk memilih calon hakim agung yang ditetapkan
Sangat berhati-hati memang untuk memilih calon hakim agung ini.
Karena terkait dugaan-dugaan korupsi yang beberapa kali terjadi di Mahkamah Agung, sehingga DPR sangat hati-hati untuk memilih calon hakim agung yang benar-benar bisa menjadi membawa pembaruan begitu di Mahkamah Agung.
Sampai saat ini memang Komisi 3 menghindari untuk menyebutkan nama atau alasan detail dari orang per orang mengapa mereka dari empat nama tersebut untuk ditolak.
Karena itu terkait dengan
Nama baik seseorang begitu.
Tetapi secara umum mereka menyatakan bahwa 4 yang ditolak dari calon hakim tersebut adalah mereka yang tidak memasuk.
Tidak memenuhi syarat dan kriteria yang ditetapkan oleh Komisi 3 DPR, Alvito.
Baik, Dimas, terima kasih atas laporan Anda dari gedung DPR MPR Senayan.